Setelah KPU resmi menetapkan 14 partai politik peserta pemilu 2019.
Kami berupaya menghadirkan perbincangan dengan sejumlah ketua umum partai politik.
Mengenai taktik dan strategi pemenangan pemilu mendatang.
Inilah CNN Indonesia Prime News Special Interview.
Dengan Ketua Umum Partai Amanat Nasional Zulkifli Hasan.
Yang sudah kami rekam beberapa saat lalu.
Jelang pemilu dan pemilihan presiden 2019.
Sosok Ketua Umum PAN Zulkifli Hasan kerap menyita perhatian.
Namanya pun digadang-gadang sebagian pihak menjadi salah satu calon.
Yang akan meramaikan bursa pencapresan.
Beberapa pernyataan kontroversial sampai posisi PAN sebagai partai koalisi pendukung pemerintah.
Namun kerap berseberangan dengan kebijakan pemerintah.
Menjadi catatan kiprah politik Zulkifli Hasan.
Di partai berlambang matahari tersebut. Sebuah kode yang menunjukkan bahwa Ketua Umum PAN Zulkifli Hasan ternyata juga melirik.
ketua umum partai berlambang matahari tersebut
Ketika ditanya apakah akan maju menjadi calon presiden, Zulkifli menjawab diplomatis. Ia mengatakan kalau daerah kabupaten ketuanya menjadi bupati, kalau provinsi ketuanya menjadi gubernur, maka saya sebagai ketua umum.
Zulkifli sendiri menegaskan keputusan dirinya akan maju atau tidak.
Dalam pemilihan presiden akan ditentukan pada bulan Mei.
Sosok Zulkifli belakangan ini memang terbilang kontroversial.
Sebagai Ketua Umum PAN, Zulkifli membawa PAN melakukan akrobat politik.
Yang kadang membingungkan publik.
Lihat saja bagaimana posisi PAN yang kerap berseberangan dengan kebijakan pemerintah. Yang kami hormati Wakil
Terkait beberapa isu seperti Perpu Ormas dan Undang-Undang Pemilu.
Padahal PAN menjadi bagian dari partai koalisi pendukung pemerintah.
dan kebijakan pemerintah
tapi tol manuver pan ini tidak bergantung
Ini tidak membuat partai berlambang matahari ini terdepak dari kabinet.
Yang juga kontroversial adalah saat Zulkifli Hasan menyatakan.
Ada 5 fraksi di parlemen yang tidak menolak LGBT.
dulu di kampung saya orang selesia itu air
Nilai-nilai.
Nilai-nilai begitu diagungkan. Akhlakul.
Ibu sekarang.
Dulu di kampung saya orang Seleso itu
Sekarang.
Ini minta diakui oleh negara laki-laki.
Sama lagi, coba bayangkan.
Lama-lama juga diam. Perempuan boleh sama perempuan. Di DPR keputusan MK kemarin ada undang-undang pornografi.
Bayangkan ibu-ibu sudah ada 5 partai yang nggak.
Komnas Perempuan curiga ada aroma politisasi.
Dari isu zina dan LGBT yang digembar-gemborkan.
Bagi Komnas, hal ini jamak terjadi.
Mulai memasuki musim tahun politik.
Bisa saja ada kelompok-kelompok tertentu.
Misalnya yang ingin menggunakan isu ini.
Untuk kepentingan politik mereka.
Saya kira itu sesuatu yang terbuka gitu.
Kita berkaca dari apa namanya, pengalaman-pengalaman.
Misalnya pilkada ataupun pilpres.
Gitu ya. Isu-isu moralitas ini isu-isu yang gampang sekali.
Untuk dipolitisir ya, digoreng begitu.
Yang sebenarnya tujuannya adalah
Untuk kepentingan-kepentingan politik praktis begitu.
Ambisi mencalonkan diri boleh saja.
Namun sayangnya dalam survei terakhir.
Yang dilakukan oleh Poltracking Indonesia.
Nama Zulkifli belum masuk radar.
Salah satu capres potensial.
Menarik dicermati.
Bagaimana langkah PAN dan Zulkifli Hasan.
dalam menata pilpres dua ribu sembilan belas
Apakah akan tetap satu perahu mendukung Jokowi?
Bergabung dengan Gerindra dan PKS dalam koalisi reuni.
Atau membuat poros yang baru.
Termasuk kabar yang menyebut.
Zulkifli Hasan sendiri sudah menyewa konsultan politik kenamaan.
Agar bisa maju di pemilihan presiden 2019.
Semua teka-teki itu akan dijawab.
Dalam wawancara khusus berikut ini.
Bersama dengan Ketua Umum Partai Amanat Nasional Zulkifli Hasan. Selamat malam, Pak Zulkifli. Terima kasih sudah hadir bersama kami di Prime News Special malam hari ini.
Pak Zul, ini menarik sekali kalau lihat.
Partai politik sudah ditetapkan.
Begitu ya, harus ditetapkan oleh KPU.
Dan sudah ada pengambilan nomor urut gitu.
Mungkin kita sedikit flashback sedikit Pak ke belakang.
Pengambilan nomor urut kemarin.
Saya mengucapkan selamat kepada partai-partai.
Sudah sah menjadi peserta pemilu.
Ada warna merah.
Kemarin malam itu.
Ada partai-partai baru.
Partai baru.
Salmat nanti ikut kontestasi.
Warna kita beragam ya.
Partai mungkin beda.
Tapi merah putih kita.
Itu yang harus dijaga Pak ya.
Oleh karena itu.
Mari kita bersaing.
Tidak menghalalkan segala cara.
Tetapi betul-betul adu konsep.
Untuk memajukan Indonesia.
Pan benar-benar menegaskan komitmen itu.
Iya, karena kita adalah saudara.
Mari kita laksanakan politik kebangsaan itu.
Nah, kami dapat nomor urut 12.
Nomor urut itu kan untuk memilih.
Karena ada 14 kandidat.
Tetapi apa pun kita syukuri.
Dengan kinerja keras kawan-kawan di daerah.
Mulai dari ranting, cabang.
Berbuatlah yang terbaik untuk rakyat.
Di mana cita-cita PAN itu kan.
Agar bisa dua digit.
Nah, dua digit itu.
Mudah-mudahan itu. Tapi nggak susah, Pak.
Buat kampanye nggak susah.
Tidak ada yang sulit.
Asal kita mau bekerja keras.
Prinsipnya bukan soal angka.
Atau soal apa pun.
Tapi bagaimana kinerja kita melayani rakyat.
Baik, Pak Zul.
Ini yang terbaru.
Kemarin kita mendengar Bapak diberitakan.
Diam-diam ke istana.
Saya tertarik baca justru karena tulisan.
Diam diam itu, Pak.
Diam-diam ke istana.
1,5 jam kalau kurang lebih pertemuannya.
Dan ketika keluar istana.
Sempat ditanya wartawan.
Ya besok sajalah.
Yang artinya hari ini.
Ketemu di MPR.
Nah, ini ketemu di Prime News dulu, Pak.
Apa Pak sebenarnya pertemuan dengan presiden itu?
Bung Indra, ya memang saya sering ya.
Juga Ketua Umum Partai Amanat Nasional.
Di mana sebagai pimpinan lembaga negara.
Tentu banyak juga report dari publik.
Dari masyarakat yang datang.
Dari berbagai kalangan.
Rutin itu, Pak?
Tiap hari itu kalau saya di MPR.
Itu bisa belasan kelompok yang datang.
Ya, apa yang dihadapi oleh negeri ini ya.
Kita optimal bekerja untuk.
Memperjuangkan apa yang menjadi keinginan masyarakat.
Juga sebagai Ketua Umum PAN.
Saya juga keliling daerah gitu.
Mendengar ya apa yang disampaikan kepada saya.
Banyak juga yang ingin disampaikan kepada.
Presiden, kepada pemerintah.
Dan jangan lupa.
Mas Hendrasa ini kan pendukung pemerintah.
Oleh karena itu.
Saya rutin sebetulnya ketemu Bapak Presiden.
Untuk menyampaikan hal-hal yang tadi.
Di MPR maupun dengan masyarakat.
Yang disampaikan melalui kita.
Untuk disampaikan kepada Bapak Presiden.
Dengan cara yang pas, tepat.
Tapi message sampai ya.
Sehingga ada jalan.
jadi kemarin itu yang dibahas dengan pak presiden
Sering, bukan cuma kemarin.
Hampir sering ya.
Dan memang tidak untuk diberitakan.
Diam-diam lah saya jumpa selalu.
Karena kalau nanti setiap ketemu.
Message bisa nggak sampai.
Yang terjadi bisa yang lain.
Karena kan ada yang informasi yang kami terima.
Begitu Pak, dengan teman-teman online dan lain sebagainya.
Ini agak beda nih Pak Zul.
Kemarin kalau ditanya.
Menyampaikan hal hal yang juga disampaikan pada hari ini begitu.
Tapi yang kemarin saya.
Besoklah kita ketemu.
Iya, karena banyak yang saya sampaikan.
Sama persis dengan reaksi atau respon.
Yang dihubungin oleh teman-teman wartawan kemarin juga.
Yang menyatakan tidak mau merespon itu dengan terbuka.
Ada yang apa ini apa Pak sebenarnya?
Oh iya, jadi bias, oh enggak. Enggak ya?
Masih jauh, 2019 masih jauh.
Dan kalau 2019 kan.
Pan itu udah jelas ya.
Serahkan kepada ketua umumnya kan.
Nah, jadi banyak hal lah yang saya sampaikan.
Yang kami bahas di MPR.
Kekerasan terhadap tokoh-tokoh agama.
Ini harus ada penanganan yang cepat ya.
Kita meminta agar rakyat kita tidak terpancing.
Tidak main hakim sendiri.
Serahkan kepada aparat hukum kita.
Tapi kalau pemerintah lamban.
Khawatir kita rakyat nggak sabar juga.
Kalau tokohnya terus kena.
Kena kekerasan kan lama-lama nggak sabar.
Oleh karena itu.
Saya sampaikan kepada Pak Presiden.
Jadi harus ada tindakan yang cepat.
Bapak Presiden kita kan sudah.
Bekerja begitu keras.
Jangan sampai masalah-masalah seperti ini nanti.
Mengganggu, ya, apalagi ini sudah tahun politik.
Temuan Pak Zul dan teman-teman PAN sendiri.
Bagaimana kekerasan terhadap
Pemuka agama ini ya.
Kan tidak satu agama tertentu kan Pak ya.
apa yang ditemukan di daerah daerah
Saya kira Bung Indra ada yang ingin.
Ada yang ingin dan meyakini bahwa kita ini bisa diadu domba.
Kita ini bisa dipecah belah.
Oleh karena itu saya mengatakan kita harus lawan ini.
Ya.
Kita ini adalah bangsa pejuang.
Yang tidak bisa diadu domba.
Yang tidak bisa dipecah belah.
Ya, kita ini kompak, bangsa yang toleran.
Bangsa yang tidak radikal ya.
Bangsa yang saling menghormati satu dengan yang lain.
Dan itu sudah kita lakukan 72 tahun yang lalu, bukan baru.
Apa reaksi presiden ketika Pak Zul menyampaikan itu?
Tentu Pak Presiden kan.
Hal-hal seperti ini sangat sigap, cepat responnya.
Oleh karena itu Ini akan segera. Apa yang akan dilakukan, Pak?
Berkelanjutan dan seterusnya.
Karena ini akan merugikan pemerintah kan.
Dan merugikan kita semua.
Mendengar juga sejumlah ancaman-ancaman penyerangan-penyerangan.
Serupa terhadap pemuka agama di daerah lain, Pak?
Ya, ini kan beritanya ya.
Misalnya di Lamongan, ada juga dari Banten.
Ada juga dari Tangerang, ada juga dari Jawa Tengah ya.
Nanti kalau ada Sumatera ini segera harus diatasi dengan cepat.
Cepat, tepat, adil.
Adil itu setara untuk semuanya.
Apakah keterkaitan informasi tentang maraknya penyerangan pemuka agama
Di tahun politik, kemudian adanya soal impor jagung yang sebenarnya bisa merusak.
Apa rencana? Itu sebuah desain melemahkan pemerintahan Jokowi.
tidak yang itu yang kamu bahas pak
Tapi saya kira mungkin inilah yang harus disadari.
Bahwa seluruh kementerian itu kan komandonya Pak Presiden.
Nah, oleh karena itu menurut saya sarankan kemarin itu.
Ini semua harus seirama dengan apa yang dilakukan presiden.
Dengan apa yang dilakukan oleh pembantu-pembantunya.
Kalau tidak kan nanti kan nggak produktif dengan apa yang dilakukan presiden.
Presiden kerja keras, sementara ada satu kebijakan yang bisa merugikan.
Dalam tanda kutip ya, merugikan rakyat juga merugikan.
jadi koreksi terhadap kementerian kementerian
Ya, saya sampaikan secara tertutup, tidak apa namanya.
Karena saya pendukung pemerintah, saya ingin pemerintah sukses.
Saya ingin Pak Jokowi juga sukses dan rakyat juga diuntungkan dengan harga jagung stabil.
Para.
para kekerasan terhadap pemerintah para kekerasan terhadap pemerintahan

Rupanya itu yang
Ya, kira-kira itu.
Baik, kita nanti bicara 2000.
Langkah PAN ke mana? Bagaimana Pak Zulkifli tentang wacana pencapresannya.
Kita ulas setelah jeda berikut, tetaplah bersama kami di Prime News Special.
Ya, masih bersama dengan Ketua Umum Partai Amanat Nasional Zulkifli Hasan.
Oh, boleh, silakan.
Saya ingin meyakinkan lagi, Pak.
Saya kok agak penasaran kemarin pertemuan dengan presiden itu sama sekali tidak bicara soal 2019, Pak.
Ya, namanya orang politik, kalau jumpa ya pasti bicaranya banyak.
Ya, tapi yang disampaikan ke publik kira-kira yang tadi.
Jadi yang untuk khusus 2019 bagaimana arah PAN, apakah tetap bersama Pak Jokowi atau tidak, itu rahasia Pak ya?
Tidak rahasia, tetapi perkembangan kan ada.
Jadi kalau hari ini A, besok bisa A plus kan gitu.
Jadi Jadi tunggu tanggal mainnya soal itu.
Bicara syarat-syarat kalau dengan tetap dengan Pak Jokowi syaratnya apa begitu ya Pak?
Kalau PAN sudah memutuskan.
Sudah memutuskan Rakernas tahun lalu.
Bahwa seluruh kader sepakat agar ketua umumnya menjadi capres.
Jadi Rakernas kemarin memutuskan agar Ketua Umum PAN.
Zulkifli Hasan untuk menjadi calon presiden 2019 mendatang.
Pak Zul sendiri bagaimana?
Saya mengatakan kita, karena undang-undangnya kan sudah jelas.
Nah, tentu tidak mungkin memutuskan sendiri.
Kita tidak bisa maju sendiri.
Oleh karena itu.
Saya sampaikan kepada kader pada waktu itu.
Ini diserahkan kepada ketua umum untuk mengambilkan langkah-langkah.
Apa yang diperlukan pada saatnya untuk mengambil keputusan.
Itu putusan terakhirnya.
Tapi Pak Zul sendiri untuk soal capres ini.
Menurut Anda sampai sekarang ini.
Sampai detik ini kita berbicara lah.
Cukup realistis tidak untuk kemudian.
Mencari pasangan.
Kemudian Pak Zul maju sebagai calon presiden?
Kita mengalir saja.
Sekarang itu kan ilmunya sudah tinggi ya.
Kita bisa tanya rakyat.
Ada lagi soal koalisi dan sebagainya.
Ini konfirmasi ya.
Hari Sabtu pekan lalu dalam sebuah acara ngopi bareng.
Begitu ya. Pak Zulkifli Hasan.
Sempat buat riuh rendah.
Dunia politik Indonesia.
Karena ada pernyataan.
Soal menyinggung menyinggung soal capres itu tadi.
Rupanya semakin mantap.
Kan kalau disebutkan begini.
Kalau daerah kabupaten ketuanya jadi bupati.
Provinsi ketuanya jadi gubernur.
Saya ketuanya jadi capres.
Nah, ini yang saya tanyakan lagi tuh, Pak.
Iya betul memang.
Meminta diamanatkan pada Ketua Umum PAN.
Untuk maju menjadi capres.
Dan memang partai politik pasti begitu kan arahnya.
Agar bisa menjadi bupati.
Menjadi anggota DPR.
Dengan itulah bisa memperjuangkan aspirasi.
Semua partai politik itu.
Nah, PAN sudah jelas mengamanatkan.
Tentu dalam politik ada lobby.
Ada potensi dan seterusnya dan seterusnya.
Itulah dalam pembicaraan itu.
Maka akhirnya diserahkan kepada Ketua Umum PAN.
Untuk mengambil langkah-langkah yang diperlukan.
Dan putusan akhir diserahkan.
Kepada ketua umum PAN.
Jadi saya asli ketua umum partai.
Bisa memutuskan sendiri.
Memang seperti itu ketua umum partai politik ya.
Bisa memutuskan sendiri.
Jangan sampai ketua partai nggak bisa memutuskan. Benar.
Apa yang sudah dilakukan Pak Zulkifli?
Menuju ke sana.
Misalnya kan banyak sekali tokoh-tokoh yang menggunakan.
Kemudian mulai ada langkah langkah yang.
Real, entah itu melalui pernyataan.
Entah itu melalui.
Sebuah aksi dan lain sebagainya.
Di tahun politik ini.
Apa langkah-langkah Jadi kami yang paling penting.
Saya di partai.
Di Partai PAN kami ini.
Yang paling utama itu adalah.
Seluruh kader PAN ini bekerja untuk melayani rakyat.
Kita melakukan konsolidasi internal.
Nah, yang paling penting buat kami itu adalah.
Partai Amanat Nasionalnya ini.
Lainnya itu mengikuti.
Maksudnya seperti apa?
Depannya paling penting dibanding apa Pak Zulkifli.
Nomor satu selalu Partai Amanat Nasional. Partainya. Iya.
Yang lain mengikuti.
Yang calon bupati.
Calon DPR mengikuti.
Karena PAN diamanatkan oleh Kongres dulu.
Kita harus dua digit.
Dua digit, kami bersyukur.
Kemarin dapat nomor 12 kan.
Mudah-mudahan dua digit bisa kita capai.
Bisa dua digit itu. Nah, yang lain mengikuti.
Soal capres, soal lain mengikuti kepentingan Partai Amanat Nasional untuk mencapai dua digit itu, Mas.
Pak Zul, ini ada pernyataan Pak Zul yang ingin saya putarkan. Boleh.
Ketua Umum PAN Zulkifli Hasan pernah mengaku.
Didekati petinggi partai untuk diminta kesediaannya menjadi calon presiden.
Namun ia menyatakan hal itu hanya sebatas bergurau.
Ya tentu kalau ada yang mengajak apa kader PAN itu ya kita hormati.
Itu kan kehormatan.
Udah ada komunikasi belum?
enggak kita belum pernah komunikasi soal itu
Tapi sempat dibecandain, Pak.
Enggak pernah.
Ada yang bercanda sih ada.
Cak Imin kan cawapres.
Udahlah Cak, kalau nggak ada capresnya nanti sama PAN aja.
Jadi ketawa terbahak-bahak, semua ketawa.
Jadi ketawa ya, bercanda-bercanda begitu sih ada ya namanya.
Jadi bercanda Pak, benar ini ya?
Atau memang dengan Cak Imin lalu nanti gabung dengan porosnya Pak SBY?
Saya sama Cak Imin dekat sekali.
Jadi kami kalau jumpa itu selalu guyon ya.
Karena kalau politik itu serius terus, waduh bahaya kita.
Jadi dengan Cak Amin sahabat saya dekat.
Saya juga kalau ada pikiran-pikiran kami diskusi ya.
Saya kadang-kadang datang, saya sering datang ke tempat Cak Imin.
Tapi kadang-kadang Cak Imin juga datang ke tempat saya.
Beliau sahabat bagi saya ya.
Dan bukan baru tapi lama.
Oleh karena itu kami biasa berguyon.
Yang paling penting bagaimana PAN dan teman-teman partai politik bisa melakukan terbaik.
terbaik untuk negeri ini
Pak, ini bicara soal survei ya.
Kemarin yang terbaru adalah Poltracking Indonesia.
Saya ingin menunjukkan ada beberapa skenario.
Terutama ada empat skenario.
Tentang kubu yang akan bertarung dalam prediksi.
Dalam Pilpres 2019.
Jadi sebenarnya prediksinya cukup dekat.
Coba kita lihat grafiknya tentang 4 skenario.
Yang dirancang oleh Poltracking Indonesia, lembaga survei.
Di sini ada skenario pertama.
Adalah Jokowi versus Prabowo versus SBY.
Kemudian yang kedua Jokowi versus SBY plus Prabowo.
Kemudian Jokowi plus Prabowo versus SBY.
Nah, konteks saya ingin berbicara dengan Pak Zulkifli.
Ini saya ingin berbicara yang skenario satu.
Artinya ada tiga poros, Pak.
Tetapi kemarin kami mewawancarai.
Direktur Eksekutif Poltracking Indonesia.
Poros SBY ini punya syarat terbentuk yang khusus.
Asalkan PAN dan PKB kemudian bergabung.
Pilkada DKI Pak ya, begitu ya.
Putaran pertama tentunya.
Bukan putaran kedua. Tentu bisa terbentuk poros ini.
Nah, posisi PAN ini menjadi sangat penting begitu.
Nah, ingin saya kaitkan juga. Bukan penting lagi.
Itu yang kemarin dibahas dengan Pak Jokowi, begitu?
Kalau itu ya, itu banyak.
Jadi Bung Indra ya.

Itu mungkin detik-detik akhir ya.
Jadi semua kemungkinan bisa saja.
Seperti tadi poros Pak Jokowi.
Bisa banyak sekali.
Alternatif-alternatif yang menjadi.
Pan belum terpikir sama sekali?
Ya tentu banyak yang sudah.
Dirancang, simulasi dan sebagainya.
Tentu itu kita lakukan.
Tapi kan politik berkembang terus.
Oleh karena itu kita tidak buru-buru menyampaikan. Pada saatnya nanti tentu kita akan sampaikan. Tapi simulasi-simulasi sudah bisa.

Kan kita saksikan semua orang menjadi cawapresnya Pak Jokowi ya. Nah, tadi PAN yang minta agar ketua umum jadi capres tuh Partai Amanat Nasional. Nah, yang Capres, ya. bukan cawapres ya, bukan cawapres. Yang lain-lain kan rata-rata semua minta apa namanya? Menjadi cawapres Pak Jokowi. Cawapres gitu ya. Ya itulah saya kira. Mungkin karena saya orang Sumatera, nggak apa namanya, nggak ada O-nya ya, mungkin juga. Jadi saya nggak kader.
Udah capres saja kan bisa begitu juga. Karena nggak ada O-nya satu semakin semangatnya atau apa ya. Artinya dalam politik semua saja bisa. Oleh karena
Itu kita cermati dan yang paling penting.
pada saatnya nanti tentu kita akan sampaikan
tapi simulasi simulasi sudah bisa kita lakukan
Disorot karena kalau kita lihat di putaran pertama saat itu Pak, kenapa saya pilkada DKI dulu? Saya ceritakan karena pilkada DKI ini kan banyak orang sering.

menyatakan dukungan terhadap calon presiden tertentu ya
Ketika bicara tiga poros tadi Pak ya, kembali ke skenario tadi misalnya, PAN itu sebenarnya lebih nyaman berada.
Karena PAN sudah mengalami berada di poros bersama dengan koalisi Jokowi.

Kami itu selalu, kan sekarang ini ada gap ya. Partai politik memutuskan lain, mau konstituennya lain. Konstituennya maunya A, partainya memutuskan B. Makanya partai-partai kan.
Mulai sudah tidak dipercaya. Orang tidak demo ke DPR lagi, demonya ke Monas. Nah,
Oleh karena itu kami kalau di nampak sana sini itu kami mengikuti apa yang diinginkan oleh.
Sebagian besar konstituen PAN. Kan bisa disurvei sekarang. Oke. Nah, yang Jakarta kemarin hampir 90% konstituen.
Kita itu meminta kita mendukung Anies. Satu. Kedua, sudah ada gentleman agreement. Waktu itu kalau AHY menang, Anies, Prabowo.
Mendukung AHY. Kalau Anies yang unggul, maka AHY akan mendukung Anies, gentleman agreement waktu itu.
Teleponan saya dengar langsung. Oleh karena itu buat kami kalau sudah janji.
Harus ditepati dong. Iya kan? Itu termasuk yang berlaku di
Pilkada Jabar dan Oh, itu Di Jakarta itu. Jakarta itu ya. Nah, itu yang kami ikuti. Jadi sudah janji, kedua adalah basis.
Permintaan konstituen kita, itu kita ikuti.
Pak, kalau kemudian bicara tentang apa namanya survei.
Tentang capres dan lain sebagainya. Tadi kan sesuai amanah Rakernas ya, Rakernas Agustus 2017 Pak ya, Pak Zulkifli sebagai capres, tidak ada cawapres. Kalau kita lihat
Partai-partai lain kan sudah mulai muncul cawapres, cawapres. Iya, semua cawapres. Jarang juga ya kan muncul cawapres Iya. Dan langsung minta cawapres Pak Jokowi kan. Iya, baik. Tapi kita lihat apakah benar ada nama dari
Pak Zulkifli Hasan dalam survei yang dilakukan oleh Poltracking Indonesia.
Survei terbaru, karena itu kami jadikan rujukan sementara ini. Kita lihat.
Berikut ini. Ya, ini elektabilitas kandidat calon presiden dengan simulasi 10 nama kandidat.
Presiden ya, ada nama Joko Widodo.
Prabowo Subianto. Dua ini sangat memang kompetitif ya, dua nama yang sangat kompetitif. Nama Muhammad Yusuf.
Yusuf Kalla, Anies Rashid Baswedan juga muncul di sini, nama Gatot Nurmantyo, Ridwan Kamil.
Agus Harimurti Yudhoyono muncul juga. Ada nama Cak Imin di sana ya. Padahal Cak Imin.
Cawapres ya iklannya ya. Kemudian dengan Tito Karnavian dan tidak tahu, tidak jawab. ada beberapa kan, Nah, bagaimana
Upaya dari Pak Zulkifli Hasan untuk yang di, tapi ini satu survei Pak ya, satu survei. Kan ada lagi, ada lagi kan, ada berapa nama 10, ada lagi nama 10 gitu. Ya. Yang ini hanya memang yang diambil 10 hasil 10, tapi ada lagi yang lebih dari 10 begitu Pak. Ada lagi satu lagi, ada. Saya lihat. Bagaimana Anda melihat elektabilitas sejauh ini dari
Pak Zulkifli Hasan itu sendiri? Ya kalau yang di sini memang tidak ada, tapi ada di satu lagi sini juga.
Lembar ya. Lembar berikutnya ya. Ya tentu kader ingin menjadi capres.
Tapi surveinya kita belum ada. Jadi.
Oleh karena itu saya juga mengatakan kepada kader.
tapi kalau pilak itu mungkin pribadi masing masing yang bertarung gitu
Tapi dalam terakhir putusan itu poin 3 kalau saya tidak salah, karena tadi melihat koalisi, melihat syarat 20%, semua keputusan diserahkan kepada ketua umum.
Umum untuk mengambil keputusan yang paling tepat bagi kebaikan berbangsa bernegara dan kebaikan PAN. Keputusan ketua umum ini akan disampaikan secara formalnya dalam forum.
Kepartaian kapan, Pak? Nantilah, terakhir-terakhir. Itu apakah dalam Rakernas bulan Mei atau? Bisa saja. Kita rencana nanti Rakernas bulan Mei kira-kira.

Lihat pileknya dulu begitu kan Pak. Ini kan serentak sekarang. Bareng-bareng ya. Ada istilah kotail effect begitu.
Bagaimana nama partai atau elektabilitas partai bisa terangkat gara-gara nama.
Sampai beberapa waktu ke depan misalnya belum memiliki figur calon presiden yang ditokohkan atau dijual jauh-jauh hari untuk kemudian bisa membantu mendongkrak nama Partai Amanat.
entah akan mendukung figure yang kayak
Kemarin partai politik disahkan karena ada verifikasi faktual. Waktu putusan MK, partai politik belum sah. Oleh karena itu perlu verifikasi.
Secara umum, tapi kalau pileg mungkin pribadi masing-masing yang bertarung gitu. Nah, oleh karena itu tadi saya katakan.
Buat kami Partai Amanat Nasional tentu pilpres penting, tapi
Yang lebih utama adalah Partai Amanat Nasional. Itu yang paling harus di prioritas paling pertama. Itu terjemahan Secara
Partai lebih besar artinya akankah mendukung figur calon presiden yang populer yang memiliki tingkat elektabilitas survei sekarang?
Ini cukup tinggi agar bisa mendongkrak nama partai atau bagaimana, Pak?
Yang harus bekerja keras, ya, caleg-calegnya baik. Nah, kemudian berusaha keras agar ada kader partai yang masuk dalam kontestasi.
Baik, tadi malam kita juga sempat kemarin Kalau tidak ada kader partainya.
Kita mengkampanyekan bagaimana?
Tapi penting untuk kader partai.
Masuk dalam kontestasi itu.
Agar kader-kader juga kan.
Wadah kadernya gitu. Baik. Itu.
Saya ingin cuplikan begitu Pak.
Perbincangan kemarin malam dengan.
Petinggi petinggi partai politik dan juga.
Hanta Yuda ya tadi malam.
Mencuplikan tentang istilah.
Kotel efek bahwa efek.
Yang dibawa oleh seorang calon presiden.
Terhadap partai ketika itu nanti.
Berjalan beriringan pemilihannya, kontestasinya.
Kita simak pernyataannya berikut ini.
Atau PAN harus ikut juga Gerindra.
Tapi mereka punya hitungan. Hitungannya begini.
Tadi sudah sampaikan Mas Hanta, Mas Riko.
Partai ini tidak punya capres.
Hari ini yang punya capres.
Partai PDIP dan Partai Gerindra.
Yang kompetitif ya.
Tidak meremehkan atau mengabaikan.
Nah, mereka ini butuh.
Dia harus pilih.
Apakah ikut capresnya PDIP?
Atau ikut capresnya Gerindra.
Buat bagi partai. Betul.
Dia harus hitung.
Yang ikut Pak Jokowi.
Kebetulan udah banyak.
Saya tidak memaksakan PKS atau PAN atau Demokrat.
Kalau ikut ke sana dapat apa?
18.
Itu bicara urutan. Ini bicara nanti efek.
Kan ujung-ujungnya pileg.
Sudah tidak dapat cawapres.
Kita bicara kotel efek tadi ya.
Jadi bagi, mohon maaf ini.
Bagi PKS dan PAN tentu ya.
Saya tidak ingin mendahului.
Apabila berkoalisi dengan.
Ya kan, daripada ber.
Memang terkesan akhirnya sudah dikotak.
Kan yang.
Punya capres dua partai saja, Pak.
Antara memilih bergabung dengan Pak Jokowi.
Atau bersama Gerindra.
Nah ini bagaimana Pan? Tadi disinggung juga Pan.
PAN sudah punya capres sendiri.
Ya, tapi nanti putusannya terakhir.
Masih bisa berubah.
Jadi nggak dua, ada tiga.
Keputusan partai PAN juga ada capresnya.
Namanya Zulkifli Hasan itu tadi.
Ya, nanti kita lihat perkembangannya.
Biasa politik itu biasa detik akhir.
Dan tidak 1 tambah 1 2 kan? Ya.
Satu tambah satu bisa juga jadi tiga gitu.
Kita lihat perkembangannya nanti.
Pak Riza tadi sempat.
Ya, antara ikut Pak Jokowi.
Atau Pak Prabowo.
Walaupun tadi Pak Zulkifli sudah menjawab ya.
Pan sudah punya juga.
Tapi begini, Pak.
Yang soal hitung hitungan untungnya dapat apa?
Kalau ikut Pak Jokowi.
Sudah kebanyakan partai ini.
Bahkan ada partai yang sudah.
Mencanangkan atau menyatakan.
Begitu bahwa partainya adalah ini.
Dan calon presiden ini.
Cuman identik dengan kandidat tertentu.
Hanya nempel di PDI Perjuangan.
Kritiknya seperti itu.
Nah, PAN ini tinggal memilih nih.
Mau tetap bersama.
Gerindra seperti saat DKI.
Atau tidak begitu, Pak?
Oh ya, PAN tentu.
Semua partai politik saya kira.
Akan memikirkan bagaimana partainya.
Posisi kami ada di situ.
Masih dinamis sekali.
Mei juga rakernas masih mungkin.
Sangat cair ya.
Ini karena Pak Zulkifli begitu yakin.
Pentingnya posisi PAN ya dalam menentukan koalisi.
Pan akan menentukan.
Saya kira PAN akan menjadi penentu ya.
Dan yang paling penting begini, Pak.
Ketika bicara pemilu 2019.
Pilkada juga tidak kalah pentingnya.
Yang paling sering dihimbau oleh banyak tokoh.
Dan juga peristiwa peristiwa yang terjadi akhir akhir ini.
Terutama pasca pilkada DKI.
Adalah bagaimana berkontestasi politik.
Yang keras, kompetitif.
Tapi tidak ada sara yang memecah belah bangsa.
Ini Bung Indra.
pak bagaimana komitmennya
Jadi gini, Bung Indra.
Kita ini sebetulnya kan.
Memang betul-betul bangsa yang toleran.
Kita ini bukan bangsa yang radikal.
Tapi ada satu persepsi.
Yang dibangun oleh pihak-pihak tertentu.
Ingin kita pecah tadi di awal saya sudah sampaikan.
Kita ini intoleran ya.
Dan jangan sampai partai-partai terpancing gitu.
Saya biru, ada merah ya.
Atau ada partai partai yang kemudian
Juga melakukan memanfaatkan isu itu, Pak.
untuk kepentingan kontestasi
Itu yang terpancing.
Ya terpancing maksudnya ikut isu itu.
Nah itu jangan dong.
Kita jangan sampai menghalalkan segala cara.
Ya, untuk meraih.
Apa namanya, kemenangan.
Kita tentu ada dibatasi oleh NKRI.
Ya, sesama saudara.
Sebangsa setanah air.
Jadi tidak memakai segala cara.
Apakah SARA, suku dan sebagainya ya.
Membeli atau apa pun lah.
Tapi kalau bagi partai itu kemudian adalah cara.
Jalan pintas cara mudah untuk menang.
Ini rumah kita, Bung Indra.
Ini rumah kita.
Ini negeri kita.
Kita yang menentukan.
Kita ini pelaku.
Kita bukan penonton.
Kalau kita kepancing masuk ke situ.
Rumah kita terbakar.
Kita yang rugi.
Buat apa Anda menang?
Rumahnya nggak ada kok, hilang.
Nah, oleh karena itu kita
Semua partai memiliki kesadaran yang sama.
Marilah kita politik.
Adu konsep, adu gagasan.
Kita ini saudara.
Merah putih kita sama.
Saya berharap seluruh partai politik.
Menjadi pelopor memperkuat persatuan.
Yang menang Indonesia bisa jaya.
Tapi pihak misalnya yang mengklaim.
Paling Pancasilais menurut Anda?
Itu yang salah.
Ya, saya mengatakan nggak boleh.
Pancasila itu gini, Pancasila itu ideologi dasar.
Karena pandangan hidup.
Pancasila itu pandangan hidup kita.
Oleh karena itu harus menjadi perilaku kita semua.
Perilaku yang mempersatukan.
Kalian tidak Pancasila.
Itu tidak tepat.
Yang benar ya kita semua Pancasila.
Mari kita laksanakan dengan baik.
Untuk hidup kita sehari-hari.
Yang saling menghormati.
Apa namanya, bergaul.
Dalam membuat undang.
Dalam bentuk apa pun.
Dan PAN tidak akan ikut dalam.
Tidak ikut malah menentang.
Ya, karena kita adalah.
Merah putih sama.
Sama-sama kita tegakkan Pancasila ini.
Ini perlu kita catat.
Untuk nanti kita bisa tagih bersama dalam jalannya.
politik ini lima tahunan biasa
5 tahunan biasa.
Nanti kita pemilu 5 tahun.
5 tahun ada lagi.
Yang menang jangan jumawa.
Yang kalah bisa menang yang akan datang.
Jadi terus bergantian.
Jadi pilkada tuh biasa.
Pilpres 5 tahun, itulah demokrasi.
Tapi yang paling penting merah putihnya sama.
Semoga ini menjadi kesadaran bersama semua partai politik.
Dan saya percaya semua partai begitu.
Kita tagih juga masing-masing ketua umum yang lain.
Yang akan kami hadirkan dalam Prime News Special.
Terima kasih Pak Zulkifli Hasan.
Ketua Umum Partai Amanat Nasional.
Dan Ketua MPR.
Terima kasih atas waktunya malam hari ini.
Bersama Zulkifli Hasan malam ini.
Saya Indra Maulana.